Sementara itu, bakal calon gubernur DKI Jakarta Agus Harimurti Yudhoyono.
Kami sore melakukan safari politik bertemu dengan tokoh masyarakat di kawasan Jatinegara, Jakarta Timur.
Dalam pertemuannya, Agus menyampaikan program yang akan dijalankan jika terpilih menjadi Gubernur DKI Jakarta.
Saat tiba di lokasi, bakal calon gubernur DKI Agus Harimurti Yudhoyono langsung menyapa warga.
Ia pun menyampaikan program jangka pendek yang menjadi prioritasnya.
Program meliputi pendidikan, permukiman warga yang layak dan terjangkau,
Pemulihan suasana kota Jakarta menjadi lebih baik dan solusi masalah kemacetan lalu lintas di Jakarta.